Sidang terhadap Mas Riah, warga desa Jogosatru,
Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Pelaku penyiraman air seni dan kotoran ke tetangganya sendiri.
Digelar Rabu pagi di Pengadilan Negeri Sidoarjo, Jawa Timur.
Majelis hakim menyatakan Masriah bersalah.
Dan divonis 1 bulan penjara.
Hukuman ini lebih ringan dari perda yang disangkakan.
Yaitu Nomor 10 Tahun 2013 tentang Ketertiban Umum dan Ketentraman Masyarakat.
Serta Perda Nomor 6 Tahun 2012 tentang pengelolaan sampah.
Dengan hukuman maksimal 3 tahun penjara dan denda 50 juta rupiah.
Ketua Majelis Hakim menilai hal meringankan yakni pelaku telah mengakui.
Dan meminta maaf kepada korban.
Sementara hal yang memberatkan, Masriah mengulangi perbuatannya lagi
Meski telah menempuh jalur damai pada tahun 2017 silam.
Usai vonis dibacakan, Masriah langsung mendekam di sel lapas kelas 2 Sidoarjo.
Tidak ada denda, jadi ini langsung pidana kurungan selama 1 bulan.
Biaya perkara 2.500.
Sementara pihak korban mengaku tidak puas atas hukuman.
Satu bulan penjara.
Dibanding perbuatan Masriah yang menyiram air kencing dan tinja selama 6 tahun ke rumahnya.
Pihak korban selanjutnya akan menempuh jalur hukum perdata untuk meminta ganti rugi.
Sebelumnya, video rekaman Masriah membuang atau menyiramkan air seni dan kotoran ke rumah tetangganya.
Viral di berbagai media sosial.
Aksi tidak wajar Masriah itu sengaja dilakukan agar korban tidak betah dan menjual rumahnya kepada Masriah.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.